Kau.
Amin, aku punya akal.
Kamu mau nggak bantu aku lagi?
Sindu, kamu dipanggil juragan.
Maaf ya, aku harus menemui juragan.
Nanti kita sambung lagi ya bicaranya.
Ngapain kalian?
Emang ini tontonan apa?
Bubar, bubar, bubar.
Kita harus cari jalan keluarnya.
Ya, kita harus berpikir keras untuk menemukan jalan keluarnya.
Tapi sebaiknya kita kembali kerja dulu.
Jangan buat masalah.
Tempat apa ya itu?
Kenapa juragan tidak mengizinkan aku masuk ya?
Di tempat itu banyak rahasianya.
Aku harus cari tahu rahasia itu.
Kenapa kamu pakai berhenti segala di sini?
Aku masih banyak pekerjaan, tahu.
Hei, anak kecil.
Kamu diam di situ.
Karena besok kamu tinggal menunggu.
Ya, kamu akan diadu dengan banteng.
Karena itu hukuman yang pantas buat pembuat onar seperti kamu.
Hahaha.
itu sama juga hukuman mati
Lepasin aku dong.
Kita nggak tahu kuncinya di mana.
Kok nggak ada sih?
Ini semua itu gara-gara kamu.
Kamu apa-apa selalu buru-buru.
Tolongin dong.
Kita harus cari cara untuk menghadapi banteng itu.
Waktu kita hanya sedikit.
Sebaiknya kita tanya aja sama Sendu.
Aku yakin dia pasti tahu banyak tentang banteng itu.
Banteng itu kan bukan banteng sembarangan.
Banteng itu udah dilatih sejak kecil.
Sampai sekarang juga belum ada yang berhasil melawan banteng itu.
Jadi kita harus ngapain, Sendu?
Aku pernah dengar juragan berkata, banteng itu hanya dapat dikendalikan oleh kain merah yang
Dimiliki oleh beruang api yang tinggal di hutan larangan.
Tempat itu sangat berbahaya bagi kalian.
Biarkan Deden menjadi bulan-bulanan batik itu besok.
Ada di balik bukit sebelah barat.
Kamu harus melewati jalan setapak itu.
Pasti ini yang disebut hutan larangan.
Hidup. Tarik.
Jangan bergerak. Itu lumpur hidup. Semakin kamu bergerak, semakin kamu tenggelam. Cepetan. Iya, bentar. Aku ambil kayu dulu. Cepetan.
saya bergerak jalan jalan
Tari, ambil ujungnya.
Aku
Sebaiknya kita istirahat dulu.
Gak usah deh. Lagian cuma luka kecil.
Kita juga harus nemuin kain merah beruang api kan?
Untuk menyelamatkan si Dede.
Jebakan ada di mana-mana.
Ada goa, kamu tunggu sini dulu ya. Aku
Siapa tahu ada beruang api.
Out.

Kami cuma.
di sana ke sini
Tolong!
ada belakangan teluk
karena dia terluka
Ah.
Kak.
Amin, aku punya
Cepat kamu sembunyi.
Udah nanti aja biar aku jelasin.
Sekarang biar aja beruang itu ngejar aku.
Hei, Bunga Api, sini kamu kalau berani. Lawan aku.
Sekarang kita lihat siapa yang lebih pintar.
Hahaha, kasihan Dewa. Hidup, hidup. Semakin kamu
Kamu akan aku tolongin, tapi kamu harus berjanji pinjamkan.
Kain merah penakluk banteng itu. Bentar ya.